Sidang terdakwa Richard Eliezer atau Baradae dalam kasus dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua kembali digelar hari ini.
Sejumlah anggota keluarga Brigadir Yosua pun tiba di Jakarta untuk menjadi saksi dalam sidang lanjutan Bharada E.
Richard Eliezer pun sempat berlutut di hadapan Ibu Nofriansyah Yosua Hutabarat, Rosti Simanjuntak, saat Rosti duduk di ruang persidangan.
Richard Eliezer berlutut menyentuh tangan Rosti dan mengucapkan beberapa patah kata yang diduga permintaan maaf.
Tidak lama kemudian ia kembali ke tempat duduknya tepat di samping kuasa hukum.
Richard akan menjalani sidang lanjutan dengan agenda pemeriksaan saksi.
Ada 12 saksi yang diperiksa dalam persidangan hari ini.
Mereka berasal dari pihak keluarga Richard, yakni Kamarudin Simanjuntak, Samuel Hutabarat, kemudian Rosti.
Simanjuntak, Marezal Rizky, Yuni Artika Huta Barat, dan Devianita Huta Barat.